Presiden Joko Widodo menemui Timnas Indonesia di Istana Merdeka, Jakarta.
Senin siang, rombongan Boaz Solossa dan kawan-kawan hadir di Istana Merdeka.
Timnas Indonesia yang juga didampingi pelatih Alfred Riedl.
Serta asisten pelatih Wolfgang Pikal langsung disambut Presiden Joko Widodo.
Usai berfoto bersama, Presiden langsung mengajak seluruh skuad Garuda untuk makan siang.
Meski gagal memboyong trofi AFF 2016, Presiden Joko Widodo mengapresiasi perjuangan anak-anak asuhan Alfred Riedl ini.